Aku pun di sini bisa bantu ya, apa salahnya aku bantu?
Emang susah ya bicara sama kamu dari dulu?
Kamu tahu siapa mereka?
Ibunya kamu tahu siapa?
Ibunya tuh perempuan gak bener.
Kamu aja baru kenal kok kamu bisa ngejudge mereka kayak gitu.
Aku tahu mereka, tahu ibunya dari internet. Lagi viral kan?
Kamu melacak mereka?
Iya, karena aku harus tahu siapa teman kamu.
Aku takut kamu kenapa-kenapa.
Putri, Putri, lo tenang dong, Put. Putri. Put. Udah, mendingan kalian.
Nggak usah nanya-nanya aneh-aneh dulu deh sama Putri ya. Sayang.
Raja, Raja, tunggu sebentar.
Maaf ya, dari tadi saya perhatikan rasa-rasanya wajah kamu itu akrabnya.
Yes, di mata saya. Rasa-rasanya saya sudah kenal.
Orang sekelas saya nggak akan mungkin ketemu dengan orang seperti.
Raja, kamu jangan ngomong kayak gitu dong, Raja. Kamu harus sopan sama Tante Sofia.
Tante, maaf ya Tante. Raja nggak bermaksud untuk ngomong kayak gitu.
Kok, Tante. Gak apa-apa, gak apa-apa. Buat tante sih ya asik-asik aja.
Karena Tante santainya yes, asik aja yes. Dan lagi Tante tuh udah biasa bingit ketemu sama orang yang pura-pura gak kenal.
Sayang, kayaknya kita harus pergi. Yuk.
Saya sangat yakin, saya yakin sekali, saya kenal sekali dengan pacar kamu.

kalau kamu medical
Tante.

Enggak, Tante, malah Clara yang minta maaf.
Dan Clara juga mau minta tolong sama tante.
Tante mau kan tinggal di sini?
Buat nemenin Putri, Tante, supaya Putri betah di sini.
Kamu udah cantik, baik hati itu juga yes banget.
Terima kasih ya.
Kamu tahu sekali kalau misal tante tuh sangat khawatir sama Putri.
Ya, tante kan rumahnya habis kebakaran, tante gak punya tempat tinggal.
kalau bisa tante juga
ntar ada kok
iya oke ada tante
Tante nggak apa-apa, ntar ada kok. Aku mau bicara sama Iya, oke ada Tante. Oke, terima kasih. Clara, terima kasih ya, terima kasih sekali ya. Wow.
Tinggal di sini, asik.
Kamu itu apa-apaan coba?
Gak cukup kamu bantu anak itu.
Dan sekarang ibunya kamu izinkan tinggal di rumah kamu.
Ya bukannya kayak gitu sayang, tapi kasihan mereka.
Sayang, kamu itu dimanfaatkan sama mereka. Sadar dong.
Dimanfaatin apa sih? Kamu tuh terlalu berlebihan, tau gak?
Kamu kan tahu Putri ini keadaannya sekarang kayak gimana.
Ya aku pun di sini bisa bantu, ya apa salahnya aku bantu?
Emang susah ya bicara sama kamu dari dulu?
Kamu tahu siapa mereka?
Ibunya kamu tahu siapa? Ibunya tuh perempuan gak bener.
Maksud kamu ngomong kayak gitu apa? Kamu aja baru kenal kok kamu bisa ngejudge mereka kayak gitu?
Aku tahu mereka, tahu ibunya dari internet. Lagi viral kan?
Kamu melacak mereka?
Iya, karena aku harus tahu siapa teman kamu. Aku takut kamu kenapa-kenapa, sayang.
Tolong dong, please. Kamu dengerin aku.
Ya, makasih banget kamu udah care sama aku sampai kamu ngelacak mereka. Tapi Putri itu baik, sayang. Emang mamanya itu agak-agak sedikit unik, tapi tenang. Aku bisa ngatasin itu.
Terserah kamu. Terserah kamu.
Ya Allah, jadi laki-laki itu raja.
Dan dia pacarnya Clara.
Putri, gue gak tahu apa yang lo rasain sekarang.
Tapi gue cuma bisa janji kalau gue akan selalu ada buat lo.
sekarang tidur ya
kau gak tahu
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ah!
kamu tahu siapa aku
Jangan sampai perempuan itu ngasih tahu siapa pun tentang ini.
Termasuk Clara.
Gimana kerjaan lo? Udah beres?
Tapi mereka selamat, Bos.
Iya, dua-duanya, Bos.
Jadi maksud lo Putri masih hidup?
Iya bos, Putri masih hidup.
Tapi bos tenang aja.
Kita berdua udah nyelidikin di mana keberadaan mereka berdua, Bos.
Kalau mereka itu sekarang ditampung di rumahnya.
Nah, di rumahnya Clara Isabella, Bos.
Clara itu temannya Putri, Bos.
Eh, sekarang gue tanya sama lo ya.
Ngapain lo bakar rumah Putri kalau Putri nggak ada di situ? Iya maaf, Bos. Gimana sih? Iya maaf. Jos banget kerjanya. Cabut, cabut, cabut, cabut, cabut, sana, sana, sana, sana. Ah. Lara tuh.
Satu orang pun bisa ngebantuin.
Aku

Ampuni hamba yang kotor ini.
Dalam menghadapi segalanya.
Apa yang harus hamba katakan kepada Clara?
Hamba bener-bener gak tega.
Hamba kasih tahu Clara.
Kalau pacarnya itu ada orang yang udah mengerebut kesucian hamba.
Berilah hamba petunjukmu ya Allah.
Hamba nggak tahu apa yang harus hamba lakukan.
Hamba tidak sanggup untuk menyakiti Clara.